Pi ke kantor ya sebentar.
Ini hari mau ke kantor.
Iya, penting, bos yang suruh.
Enggak, lo pasti mau ketemu.
Saya sudah mempunyai titik terang.
Penjelasan Pak Rizal itu.
Kita itu harus menikmati pernikahan.
Jika Allah memberikan anak.
Itu artinya bonus.
Terima kasih ya Pak Rijal.
Terima kasih, Pak Rijal.
Terima kasih ya.
Sangat nyambung.
Kayak donat bantet.
Ada apa ya, Mas?
Pak Muhyiddin kabur.
Bohong ah. Selfie bilang.
Yang ada nanti.
Ngomong L.
Mulu.
Ya sudah.
Mas Jono lucu.
Yuk.
nggak mau ah
Ih, Mas Jono ganggu aja. Udah.
Masalah gua dan Selvi.
Bukan dengan selfie.
Bermasalah sama semua orang.
Beritanya udah dihapus.
Beritanya boleh dihapus.
Kalau Oma bisa dibujuk.
Mama juga pasti ngikut.
Kan Oma lebih sayang sama lo daripada sama gue.
Lo tau nggak?
Sebenarnya lo yang kurang cerdas.
Dia pemilik dunia.
Kemarin Indri ngomong apa sama Selvi?
Kalau keluarga Selvi nggak setuju.
Buat apa kita semua setuju?
Gak ada gunanya.
Kan lu pernah bilang ke gua, bisa jadi Bu Nuni pernah pacaran sama papa.
Kenapa mesti gua sih yang nanya ke Oma?
Kalau lu yang tanya, Oma gak bakalan curiga.
Kalau gua yang tanya, terus Oma marah, gua yang kena omel.
Lo pengikut sekte sesat ya?
Demen banget numbalin adek.
Ra, temenin gue yuk bentar.
Gue mau ketemu prospek.
Nanti gue traktir makan.
Kalau nggak gue pijitin deh pulangnya. Ya.
Bentar doang ya. Lo cakep. Lo cakep banget. Apaan? Ya. Udah berhenti dulu.
Pi ke kantor ya sebentar.
Ini hari mau ke kantor.
Bos yang suruh.
Enggak, lo pasti mau ketemu.